Atep Rizal, mantan pemain Persib Bandung, siap berkecimpung di dunia politik dalam pencalonan sebagai wakil Bupati Kabupaten Bandung.
Hal tersebut diungkapkan setelah resmi mendapat rekomendasi langsung dari DPD Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan untuk mendampingi Yena Iskandar Masyom.
Bertempat di salah satu hotel di Kota Bekasi, Yena Iskandar Masyom dari fraksi PDI Perjuangan dan Atep yang diusung dari Partai Amanat Nasional.
Akhirnya resmi maju dalam putaran Pilkada Jawa Barat untuk bakal calon kepala daerah Kabupaten Bandung Desember 2020 mendatang.
Di sela menunggu waktu konsolidasi bersama struktural DPP dan DPD Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Pada Rabu sore, Atep mengatakan nekat terjun ke dunia politik agar dapat membawa perubahan, terutama di dunia olahraga di Kabupaten Bandung.
Saya ingin sepak bola di kabupaten ini hidup.
Terus tentu entrepreneurship kepemudaan itu akan saya bangkitkan.
Apalagi selama 10 tahun, enggak, selama 10 tahun kabupaten ini keluar dari 5 besar di Poldanya saja.
Sementara Persikab ini mempunyai stadion yang levelnya internasional.
Nah, ini kenapa sih? Ada apa sih? Ada permasalahan apa?
Nah, itu salah satu yang saya ingin meningkatkan.